Selamat malam Bu Susi. Terima kasih meluangkan waktu di CNN Indonesia Prime News.
Disebut kemarin begitu Bu dalam unjuk rasa kebijakan Anda kebijakan yang gegabah.
Anda tidak mengerti tentang alat tangkap ikan tradisional yang begitu menguntungkan masyarakat.
Nelayan tradisional, Anda hanya ingin mencari popularitas saja dan lain sebagainya.
Apa tanggapan Anda atau sikap dari Anda sendiri sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan tentang unjuk rasa?
Sebenarnya bukan pertama kali ini terjadi sebenarnya, Bu.
Sebetulnya untuk saya agak aneh kalau masyarakat Cantrang nih demo kemarin.
Karena kita kan setelah pertemuan Ombudsman, ketemu di Pak Presiden.
Kita udah menyetujui mereka minta waktu 2 tahun.
Ombudsman juga kasih 2 tahun dan kita sudah penuhin.
Cuma saya tidak bisa memberikan mereka WPP wilayah lain.
Karena banyak daerah-daerah lain yang tidak setuju dengan alat tangkap cantrang juga.
Dan sebetulnya cantrang itu dulu yang diperbolehkan yang di bawah 30 GT.
Nah, saya juga melihat, bukan kita tidak tahu, jadi kita hasil studi kita.
Alat tangkap cantrang itu kan nangkapnya nangkap ikan rucah, ikan kuniran, mata goyang, ikan-ikan murah.
Nah, sekarang ini pasca penertiban illegal fishing, itu ikan banyak sekali.
Dan banyak yang sudah berubah.
Alat tangkap, pakai purse seine, itu dapatnya banyak.
Dan waktu kita ketemu di acara istana itu mereka juga bilang bahwa sebagian dari mereka juga punya alat tangkap purse seine.
Jadi sebetulnya ganti saja.
Kita akan kasih mereka WPP yang bagus perikanannya, yang masih subur, yaitu Arafuru dan Natuna misalnya.
Dan di Laut Jawa juga sekarang subur sekali.

Nilai tangkapannya per kilo itu kalau ikan tangkapan purse seine antara 10 sampai 15 ribu.
Kadang bisa 20 ribu kalau ikannya yang lebih mahal jenisnya.
Justru kondisi kebalikannya sebenarnya.
Kenapa mereka kemudian melakukan aksi unjuk rasa ini tentu saja kita harus tanyakan ke mereka.
Tapi apakah ini mereka mengetahui?
Aneh lagi mereka bergabung dengan Gernaspi atau Germas, saya lupa singkatannya.
Yang mana tuntutan Germas itu adalah.
Bubaran Satgas 115, terus kapal-kapal asing minta jalan lagi.
Jadi sebetulnya kalau kapal asing jalan lagi dan Satgas 115 yang menertibkan illegal fishing ini berhenti.
Ikan itu sebetulnya yang ngambil ikan-ikannya mereka juga.
Jadi untuk saya agak aneh.
Dan kemudian kita juga lihat bahwa saya inginkan windfall perikanan.
Nilai tukar nelayan.
Dulu waktu Pak Jokowi masuk pertama pemerintahan ini cuma 100.
Kemarin akhir tahun sudah 100.
Tadi saya dapat berita kuartal pertama tahun 2016 itu sudah 100.
Kemudian di Bitung yang katanya kemarin diinfokan kemiskinannya naik.
Ternyata Bitung nilai tukar nelayannya justru lebih tinggi dari tempat lain.
Dan pendapatan nelayan kemarin juga saya lihat di Metro TV itu sudah tidak jauh lagi.
Karena kapal-kapal asing yang mencuri sudah tidak ada lagi.
Menurut Anda ini hanya sebagian kecil?
Atau orang yang ditunggangi menurut Anda?
Ya, kapal-kapal asing yang setelah moratorium, kan moratorium sudah selesai.
Dan intinya kan kita sebetulnya penertiban IUU fishing ini untuk kesejahteraan.
Supaya ikannya ada.
Pemerintah mau bikin kapal, jaring, kasih sama nelayan, kalau ikannya nggak ada untuk apa?
Nah, selama 10 tahun terakhir itu 115 cold storage bangkrut.
Tidak punya bahan material.
Kemudian jumlah nelayan juga jauh menurun karena tidak menarik, nangkap ikan susah.
Pulau Jawa ini, Laut Jawa sudah overfishing.
Pursain mereka kalah oleh perusahaan-perusahaan asing.
Nah, kapal asing ini masuk Indonesia.
Itu mulai dilegalkan tahun
Jadi mereka, tapi persoalannya kapalnya izin satu, kapalnya ada 10, ada 5.
Bahkan merajalela banyak yang tidak berizin sama sekali.
Makanya Pak Jokowi membuat program penenggelaman kapal mengeksekusi undang-undang kita.
Dan juga sebetulnya itu di sisi lain yang tidak kita bicarakan selama ini.
Adalah untuk menjaga kesatuan aksi.
Karena kan ribuan kapal asing ini yang bukan cuma nyuri ikan tapi juga pakai BBM kita.
Nah, mereka juga selama ini kegiatan transshipment apa semua di tengah laut kan.
Nah, kita lihat dari sini itu satu-satunya cara adalah memoratoriumkan mereka untuk sementara kapal-kapal ex asing.
Jadi aneh kalau kemarin bicara tentang moratorium lagi.
Moratorium sudah tidak ada.
Analisis evaluasi kita dan kita ingin ini untuk menjadi ya semacam ada tax amnesty.
Jadi sudah melakukan itu ya KKP? Ya.
Ya ini di anek lalu kita minta mereka untuk deregistrasi saja keluar.
Ke perhubungan minta deregistrasi, tanggalkan kewarganegaraan kapal, pulang.
Nah, tapi tentunya kalau ada kewajiban pajak apa ya bayar dulu lah.
Gitu kan. Kita sudah baik, kita tidak mengambil kriminalisasi.
Tidak dipidanakan maksudnya, Bu ya?
Ya, karena bukan itu yang kita tuju. Kita membuat policy supaya untuk being fair.
Kapal ribuan ini juga kan pasti dulu di Indonesia pasti ada bermain dengan aparat, dengan KKP, dengan.
Jadi tidak mutlak kesalahan mereka begitu ya?
Tidak mungkin.
Luar masuk ke negara kita berani begitu saja kalau tidak ada network dan kaitan di sini.
Nah, kita kan bukan mau mencari-cari kesalahan masa lampau. Kita.
Sudah ini selesai, kita bergerak ke depan.
Satu dua oknum mungkin sampai sekarang masih ada.
Bulan Agustus saya pernah juga ngeluh.
Pidato saya bahwa minta tolong pejabat-pejabat tinggi ini, Bu ya jangan atau pensiunan atau tokoh masyarakat.
Itu kapal ratusan ribuan di Thailand tidak jalan atau di mana.
Kenapa nggak kamu izinkan saja, kerjasamakan saja.
Kita sudah tutup ini.
Jadi ada pejabat-pejabat yang memang datang.
Ada bekas pejabat, tokoh masyarakat, bersilaturahmi. Tokoh daerah.
Kapal kita di Pulau Jawa ini kan mesti bisa ke mana-mana di Indonesia.
Yang dibilang kapasitas dalam negeri tidak memadai lah, sebetulnya banyak kapal lokal yang besar.
Tapi selama ini mereka memarkdown ukuran.
Nah, kapal-kapal cantrang ini banyak yang markdown ukuran.
Mereka takut diukur ulang, dikriminalisasi.
Padahal tidak perlu.
Nah, kita juga sekarang buka gerai biar cepat.
Kita kasih WPP di Natuna dan di Arafuru yang subur.
Wilayah ini kebanyakan kapal asing.
Sekarang kita mau dorong nelayan-nelayan Pantura ke sana supaya dapat ikan lebih banyak.
Apakah mungkin mereka merasa kesulitan kalau sampai diarahkan ke arah?
Nggak ada, nggak ada.
Mereka juga sampai dari Jawa kan sampai Kalimantan.
Karena itu alasan yang mereka sampaikan, Bu, terlalu jauh arah yang baru itu.
Ternyata yang kemarin beberapa yang kapalnya besar-besar nyampe juga ke Natuna dan tidak ada masalah.
Itu bukan.
Krisis.
Dari mereka juga sudah ke Maluku, ke mana kan.
Sampai, bukan tidak sampai.
Kalimantan, dan saya pikir dan juga pemerintah kan punya program.
Kalau mereka mengalihkan alat tangkap, kita kasih WPP di sana.
Yang kedua, KUR ada untuk pengalihan alat tangkap.
Yang ketiga, mereka bisa minta restrukturisasi untuk masa pengalihan alat tangkap ini supaya tidak berat beban perbankannya.
Untuk yang punya pinjaman terhadap perbankan.
Jadi saya pikir sih agak aneh dan mereka kan masih bisa melaut.
Jadi menurut Anda ini hanya sebagian kecil dan memang ada yang menggerakkan?
Pemahaman ini sebenarnya sudah pernah disosialisasikan.
Saya tidak mau berprasangka.
Cuma saya melihat ini dan seperti jumlah kapal.
Nanti mungkin Bapak mesti bicara dengan Pak Arief Satria yang hafal sekali prosentase kapal asing, kapal dalam negeri.
Yang mungkin Bapak nanti bisa tanyakan begitu.
Atau orang dari KKP.
Saya kurang hafal prosentasenya.
Tapi yang pasti kapal kapal Indonesia yang besar itu juga ribuan, bukan sedikit.
Hanya selama ini mereka markdown di bawah 30 GT.
Kapalnya 100 GT.
Tapi markdown di bawah 30 GT.
Kemarin kita ukur ulang.
Masih ada juga yang nakal.
GT ditulisnya suruh 90 GT.
Jadi ya biasa namanya pengusaha selalu mencari.
Nah, juga kita mesti perbedakan.
Nelayan-nelayan itu kalau kapal sebesar itu.
Itu omsetnya satu kapal yang 60-70 GT sekarang ini.
Kurang lebih 6 sampai 7 miliaran setahun.
Dan itu ya kalau PHP naik sedikit ya wajar. Kan.
Bu, tetapi kalau misalnya kayak pejabat-pejabat tadi.
Kita bicara soal nelayan tadi, mungkin saja ada yang ini.
Tapi kemudian ada pejabat-pejabat yang tadi sering datang begitu.
Melobi ibu tokoh daerah.
Mantan pejabat juga begitu.
Artinya pemahaman tentang kebijakan ini belum merata ke seluruhnya begitu.
Dan apakah mungkin ini yang Anda sebut sebagai bahwa mereformasi sektor perikanan dan kelautan?
Ketika Anda menyampaikan di forum bisnis akhir Maret lalu ini.
Sebuah pekerjaan yang sangat berat.
Jadi ini tidak dipahami seluruh pejabat negara yang ada di.
Karena mereka kan tidak pernah tahu hidupnya nelayan.
Bagaimana dulu susah, sekarang ikan banyak.
Mereka pikir kalau kapal satu masuk.
Dulu kan satu kapal katanya sampai
50 ribu, 100 ribu per kapal.
Tapi persoalannya mereka juga duplikat lagi kopinya.
Di kapalnya ada lebih dari pada izinnya.
Jadi ya saya sih makanya menghimbau saking keselnya saya bulan Agustus itu hari.
Saya pidato tentang hal ini karena ya capek juga.
Ada dampaknya tidak setelah Anda menyampaikan secara terbuka?
Pejabat tolong jangan datang ke saya untuk melobi.
Tidak sesering awal-awal.
Sekarang ya sudah jarang.
Ada yang mencoba-coba.
Ya, contohnya sekarang minta tolong dijalankan lagi.
Padahal kan itu tidak mungkin gitu.
Karena persoalannya adalah.
Satu, ya ini akan membawa kembali illegal fishing.